Isu kebebasan hak asasi manusia di Tiongkok kembali menjadi sorotan.
Tiongkok diduga melakukan tindak kekerasan terhadap suku Uighur.
Dugaan ini mendorong sejumlah kelompok di Indonesia.
Termasuk politikus dan pemerhati HAM untuk mendesak pemerintah angkat bicara atas kasus ini.
Bahkan pada Jumat siang, beberapa di antaranya mengadakan aksi bela Muslim Uighur.
Di depan Kedutaan Besar Tiongkok di Jakarta. Pada September lalu, organisasi Amnesty International menyatakan bahwa pemerintah Tiongkok telah menahan hampir 1 juta orang suku Uighur. Menurut laporan tersebut, mereka ditahan atas dugaan radikalisme, namun tanpa
Selasa lalu, Himpunan Mahasiswa Islam bahkan melakukan demonstrasi.
Di depan Kedutaan Besar Tiongkok di Jakarta.
Dan pada Jumat siang, sejumlah organisasi masyarakat mengadakan aksi bela Muslim Uighur.
Di sejumlah kota.
Pemerintah Indonesia melalui Kementerian Luar Negeri menyatakan.
Telah bertemu dengan Duta Besar Tiongkok untuk mengkonfirmasi kebenaran informasi yang beredar.
Pemerintah bahkan telah menugaskan Duta Besar Indonesia untuk Tiongkok.
Untuk mencari informasi mengenai kondisi masyarakat suku Uighur saat ini.
Adapun pertemuan dengan Duta Besar Tiongkok dinilai sejumlah kalangan belum cukup.
Beberapa bahkan mendesak pemerintah Indonesia untuk mengusir duta besar Tiongkok.
Namun, seberapa bijak dan realistiskah langkah ini?
Selain itu, isu Uighur ini kan isu domestiknya Tiongkok.
Jadi menurut saya tidak tepat juga kalau kemudian kita meminta.
Dubes Tiongkok yang ada di Jakarta untuk pulang gitu ya.
Selain juga kita harus.
Memperhitungkan dampak yang lain.
Karena Indonesia juga perlu membangun kerjasama yang baik dengan setiap negara.
Termasuk juga dengan Tiongkok.
Kita melihat bahwa Indonesia tetap mengedepankan aspek diplomasi yang sifatnya baik gitu.
Bertetangga baik, menjalin hubungan baik dengan Tiongkok.
Diplomasi tetap dilakukan.
Dan saya pikir itu jalan yang memang perlu untuk kemudian dilakukan pemerintah Indonesia.
Untuk setidaknya dalam fase awal adalah membuka keterbukaan informasi dari Tiongkok.
Atas apa yang terjadi di Xinjiang.
Karena Tiongkok juga sangat diperlukan dilakukan sekarang adalah.
Menjawab kecurigaan publik atas apa yang terjadi di Xinjiang itu sendiri.
Apakah benar bahwa ketika dubes itu diusir pulang,
Misalnya permasalahan selesai.
Atau justru itu memutus jembatan komunikasi kita.
Untuk bisa berperan dengan lebih banyak.
Untuk approach Tiongkok dengan lebih baik gitu.
Nah, ini yang saya mengajak teman-teman untuk berpikir lagi.
Kurang realistis karena itu seakan-akan kita memutus hubungan sama sekali.
Jadinya kita bahkan tidak berkomunikasi lagi gitu.
Baik pemerintah maupun masyarakat Indonesia berharap.
Pemerintah Tiongkok dapat lebih terbuka atas kasus ini.
Suku Uighur merupakan etnis minoritas yang tinggal di daerah otonomi Xinjiang.
Mayoritas warga Uighur adalah Muslim.
Mumtazah Catra Diningrat, Jakarta.